Kepala Bappenas Suharso Monoarfa merancang kebijakan skema kerja aparatur sipil negara.
Agar bisa bekerja di mana saja tanpa harus ke kantor.
Kebijakan ini akan diuji coba awal Januari 2020 untuk 1.000 ASN di Bappenas.
Rencana ini mencuat dalam rapat dengar pendapat antara Komisi 5 DPR dan Bappenas.
Kementerian Perhubungan dan Kementerian PUPR pada Rabu siang.
Menurutnya langkah ini untuk menyesuaikan dengan pola kehidupan modern.
Ia menyebut generasi Z cenderung melakukan pekerjaan sambil bepergian. Itu ada konsep ASN itu apa namanya? Kan kalau kayak kalian kerja ini.
Kerja ini kan lebih enak yang fleksibel kan. Nah mungkin generasi-generasi alfa, beta yang ke depan juga akan dengan cara-cara seperti itu. Jadi kenapa nggak kita akomodir? Jadi kita punya kota baru.
Itu adalah juga smart city, smart government, jadi bisa fleksibel apa namanya dalam hal untuk pekerjaannya. Tetapi yang penting mereka itu apa namanya mendeliver pekerjaannya, mendeliver.